Berandalan, orang-orang yang nekat. Dan mereka nggak punya otak.
Kalau udah gak punya otak, dia nekat.
Dia bisa melakukan apa pun juga.
Papi takut mereka memisahkan kamu, sayang.
Orang nekat kan gak ada pikirannya, dia gak mau.
Udahlah, papi khawatir banget.
Dan sekarang pun Papi tidak bisa mengizinkan kamu pergi sendiri naik motor.
Kamu pergi sekolah bareng Papi.
Ini pagi-pagi tumben mampir ke sini.
Kan disiapin sarapan lebih banyak.
Raya ke sini cuma mau nganterin Abah kok.
Katanya Abah pengen ketemu sama Mama.
Kalian mau bawain sarapan buat mama.
Eh, ini si Neng tadi ngomongnya beda di rumah mah.
Sekarang kenapa jadi abah ini teh kumaha sih teh?
Ah, Abah mah.
Bohong aja ngaku tuh.
Eh, mau ngaku bagaimana tuh kenyataannya seperti ini?
Udah, sekarang Abah mending temenin Mama sarapan ya.
Mama jangan cemburu lagi ya.
Jangan salah paham lagi sama Abah.
Masalah perempuan yang kemarin Abah bilang itu.
Perempuan yang kemarin Abah bilang itu.
Cuma perempuan yang Abah tolongin pas kecelakaan.
Dan gak sengaja Abah lagi di sana.
Itu tahu dari mana, Neng teh?
Kan kemarin Abah sendiri yang bilang ke Om Dudung.
Ya tapi kan ke Om Dudung, tidak bicara sama si Neng.
Neng tahu dari mana? Wah.
Nguping sini.
Udah tuh, Abah.
Jangan gitu atuh.
Sekarang mah Abah mending temenin Mama ya.
Ini kan udah siang nih.
Tuh, bentar lagi Neng harus masuk sekolah.
Jadi sekarang Neng mau berangkat ya.
Mon, kamu bisa nganter aku sekolah nggak?
Yaudah kalau gitu.
Neng berangkat ya, Abah.
Eh, sekali lah, Neng.
Abah tidak bisa lama-lama.
Abah teh sibuk.
Emang Abah teh mau sekolah?
Emang Abah teh karyawan gitu?
Harus datang sama pulang itu tepat waktu gitu.
Jangan banyak alasan.
Ya, Neng berangkat ya.
Aduh, gantengnya macan.
Lagi persiapannya buat nanti ya.
Oh iya, mama sama papa mau berangkat kerja ya?
Soalnya papa kan sekarang jadi staff biasa.
Pulangnya harus jam 5.
Dan banyak kerjaan lagi.
Sementara kamu balapannya jam 4.
Papa tuh gak perlu minta maaf juga.
Lagian Boy itu cuma minta doa dari papa sama mama aja.
Kalau itu sih, Boy.
Papa selalu doain kamu.
Soalnya ada syuting.
Ya kalau misalnya kalau mama sama papa nggak sibuk, nonton di TV aja.
Mau ditayangin di RCTI.
Cocok kalau gitu.
Oke, Mama pergi dulu ya.
Cepetan, Pak, telat.
Push up yuk.
Aja deh.
Kita nanti pasti bakal nonton Aden di TV dan mendoakan Aden.
Kita berdoa untuk Aden.
Ya bener bae.
Pi, Reva nanti pulang sekolah mau minta izin ya.
Kamu lupa ya dengan omongan papi semalam?
Karena papi takut.
Alec dan teman temannya akan ganggu kamu atau bahkan sampai bisa mencelakakan kamu.
Ya, tapi kan Reva perginya rame-rame, Pi.
Justru itu, sayang.
Kalau kamu rame-rame, yang namanya rame-rame itu memicu tawuran.
Apa teman-teman kamu bisa menjamin keselamatan kalian semua?
Alex dan teman-temannya itu orang-orang yang berandalan, orang-orang yang nekat.
Dan mereka nggak punya otak.
Kalau udah gak punya otak, dia nekat.
Dia bisa melakukan apa pun juga.
Papi takut mereka memisahkan kamu, sayang.
Orang nekat kan gak ada pikirannya, dia nggak mau.
Udahlah, papi khawatir banget.
Dan sekarang pun Papi tidak bisa mengizinkan kamu pergi sendiri naik motor.
Kamu pergi sekolah bareng Papi.
Sekarang habisin dulu aja makan.
Kok tumben dia gak jemput?
Hey, udah siap? Aku anterin ya.
Duh, aku harapkan Chandra yang datang.
Kalau kamu keberatan aku anterin gak apa-apa kok.
Yaudah, aku jalan duluan.
Makasih ya udah mau nganterin.

Kayak gue kepikiran terus ya sama Mondi.
Apa karena gue ngerasa dia juga ngerespon gue, dia juga suka sama gue?
Coba gue yang lebih proaktif deh.
Eh, Mon, jangan lupa ya nanti sore ya. Si Boy kan mau tanding.
Oh iya, siap, Kal. Gue pasti datang kok.
Rai, nanti kamu berangkatnya bareng aku ya.
Mon, nanti pulang sekolah jalan yuk.
Kalau enggak kita ketemuan di mana kek? Mau nggak?
Sorry ya Bel, kan gue juga udah pernah bilang sama lo.
Gue nih udah gak mungkin pergi bareng sama lo lagi, ya.
Gue mau jaga perasaan Raya. Dan emang cuma dia yang ada di pikiran gue.
Ya udah deh.
Yaudah, gue pamit dulu deh. Masih sekolah nih. Ntar ya.
Gue makin penasaran deh.
Sebenarnya si Raya tuh siapa?
Kok kayaknya dia sampai segitunya banget gitu di mata si Mondi.